Pengikut jemaah Tarikat Naqsabandiyah Kholidiyah Jalaliyah di Deli Serdang, Sumatera Utara merayakan Idul Adha 1442 Hijriah hari ini.
Senin pagi mereka menggelar sholat Idul Adha di Masjid Darussafa, Jalan Kongsi, Desa Mariendal.
Salat diikuti kurang dari 100 orang, hampir seluruh jamaah menggunakan masker.
Panitia memang mewajibkan yang hadir di sini mengenakan masker, mengikuti ketentuan yang diatur pemerintah terkait upaya pengendalian pandemi COVID-19.
Sayangnya, sholat dilakukan tanpa menjaga jarak.
Masjid ini menjadi satu-satunya masjid jamaah Tarikat Naqsabandiyah Kholidiyah Jalaliyah di Kabupaten Deli Serdang, Binjai, dan Langkat yang berada di luar zona PPKM darurat.
Karena ini berkaitan dengan penerapan.
PPKM yang dilakukan oleh pemerintah, kita memang membatasi jumlah peserta sholat Id kali ini.
Kita harapkan dengan keterbatasan kita ini, kita untuk tetap patuh kepada protokol kesehatan yang dilaksanakan oleh pemerintah.